Dua remaja di Kota Tegal, Jawa Tengah ditembak dengan senapan angin saat berkumpul di pos kamling pada pukul 1 dini hari.
Peluru senapan yang ditembakkan itu mengenai bagian betis. Saat ini keduanya masih menjalani perawatan di RSUD Kardinah.
Para remaja itu berkumpul untuk berkeliling ronda sahur di Jalan Arjuna, Kelurahan Slerok, Tegal Timur, Kota Tegal.
Satu dari mereka berinisial ASH tiba-tiba merasa pedih di bagian betis dan saat diraba mengucur darah segar.
Selang 5 menit kemudian MSI mengalami hal yang sama.
Sebuah proyektil senapan angin bersarang di bagian betis hingga mengucur darah segar.
Atas kejadian tersebut, kedua korban yang masih berumur belasan tahun ini dilarikan ke Puskesmas Tegal Timur.
Dan kemudian dirujuk ke RSUD Kardinah, Kota Tegal.
Di RSUD Kardinah, kedua korban menjalani operasi untuk mengangkat proyektil dari senapan angin.
Kepolisian menduga ada yang merasa terganggu sehingga menembak mereka dengan senapan angin.
Anak di bawah umur, mereka memang rame-rame menjelang sahur.
Kemudian cukup mengganggu masyarakat yang ada di situ.
Ada beberapa yang merasa terganggu.
Kemudian ketika duduk-duduk ada yang tertembak.
Kita sedang berusaha untuk mencari siapa pelakunya.
Kalau sementara ini ditembak ya, karena memang fokus, jadi ada dua orang.
Kalau tertembak itu kan.
Tidak sengaja ya, tidak sengaja.
Ini memang sengaja.